Acara gak ada yang bagus apa ya?
Ganti, ganti, ganti, ganti, ganti.
Aduh, dikasih libur malah bingung ya mau ngapain ya.
Mah, kayak orang bingung gitu sih.
Sebagiannya nonton pertarungannya Bang Kobar.
Dan sebagiannya lagi kita rencana mau bebasin Raya.
Gue sih setuju banget, Boy.
Cuma yang jadi masalah.
Kita semua gak ada yang tahu Raya itu diumpetin di mana.
Dan satu hal lagi.
Gue juga yakin kalau Kobar menang atau kalah.
Tetap aja dia gak bakal ngasih Raya semudah itu ke Abah.
Tapi kita juga harus cari tahu.
Alamat Bang Kobar tuh di mana.
Dan di sana tuh ada siapa aja.
Biar kita tuh bisa gampang ngatur strateginya.
Gue coba tanya Raya dulu ya.
Nah, ini gue udah dapet nomor telepon sekolah mereka yang lama.
Tapi kan kalau misalnya hari libur gini, pasti gak bakalan buka.
Jadi ya besok aja deh gue datengin langsung ke tempatnya.
Yang paling penting sekarang gue harus coba chat dulu sama Ririn.
Siapa tahu dia bisa kasih info-info ke gue.
Oke, semoga aja ini menjadi titik terang dalam pencarian mantan pacarnya Adriana.
Yes, udah.
Deg-degan banget gue.
Akhirnya di approve juga.
Sekarang gue akan coba mulai chat dia dulu.
Ini gue temen SD-nya Adriana.
Lo lumayan deket.
Kan sama Adriana.
Gue denger-denger.
Katanya Adriana sekarang udah nikah sama cowok yang lebih tua ya.
Bener nggak sih?
Udah lama nggak tahu tentang dia.
Kalau boleh tahu siapa sih nama mantan?
Tanggung banget, padahal dikit lagi gue tahu siapa namanya.
Tapi gak apa-apa deh.
Gue udah berhasil chatting sama si Ririn.
Biar gue bisa tahu dia tuh sekarang tinggal di mana, kuliah di mana.
Ini nih, ada nama universitinya.
Gue harus datang ke sana langsung.
Jadi gue bisa lebih enak juga kalau mau nanya-nanya langsung tentang informasinya.
Ini acara gak ada yang bagus apa ya?
Aduh, dikasih libur malah bingung ya mau ngapain ya.
Kayak orang bingung gitu sih?
Kayaknya sih mendingan kerja juga ya, kebiasaan tahu.
Jangan, jangan, ini kan hari libur.
Papa juga bingung nih, nggak tahu mau ngapain.
Kita shopping aja yuk, Pa.
Hah, cocok itu berangkat kita.
Ih, papa mana seru sih cuma ngopi.
Udah, kita shopping terus ngopi di tempat yang adem.
Ngopi di tempat adem.
Shopping dulu tapi kan. Asik.
Papa juga ganti baju deh.
Eh, kapan dong kita jalan-jalan bareng?
Keliling Asia asik kali ya.
Eh, seru tuh kayaknya.
Tapi gimana ya, menurut gue kita harus buat jadwal yang tepat deh.
Soalnya lo tau kan si Nyonya Adriana ini kerjaannya sibuk banget.
Terus dia juga harus izin sama suaminya.
Gue gak gitu juga kali.
Gue gak mesti nurutin apa kata suami.
Kita nih sebagai perempuan jangan mau hanya jadi pelengkap suami.
Jadi suami juga harus nurutin apa kata kita, apa maunya kita, gitu.
Setuju, makanya gue belum pernah nemuin cowok yang mau nurutin kemauan gue.
Ah, masih sendiri kan?
gue yakin suatu hari nanti gue akan menemukan si boy
Nanti dia bakalan jadi
Dri, Dri, Dri, laki lo tuh, laki lo nyusulin ke sini.
Kayaknya dia mau nyuruh lo balik deh.
ini bunga buat kamu say
Ini bunga buat kamu.
Aduh, aduh, aduh, ya ampun. Sumpah ya, Dri, lo tuh beruntung banget punya suami kayak dia.
Mas benar-benar kacau dengan sikap.
Kamu kayak gini kalau seandainya kamu menjauh dari Mas.
kalau seandainya kamu tidak memaafkan mas

Mas cuma mau menunjukkan bagaimana Mas merasa menyesal dan Mas.
dan mas merasa bersalah karena kata gue langsung makan
Sama kamu.
Ini yang gue mau.
Tapi gue harus bertahan, gue harus jual mahal.
Mas, aku udah terlalu kecewa banget sama Mas.
Mas terlalu sayang sama Reva, Mas terlalu peduli sama Reva.
Sebenarnya itu nggak masalah, itu baik.
Karena itu anak kandung Mas sendiri.
Tapi yang aku kecewanya adalah Mas diam-diam di belakang aku berbohong.
Mas tega ngelakuin semua ke aku?
Mas janji tidak akan mengulang itu lagi, sayang.
Ya sayang ya, kamu mau kan kita pulang lagi ke rumah sekarang?
Mas, aku masih pengen hangout sama teman-teman aku.
Jadi Mas lebih baik pulang aja.
Mas janji akan merubah semuanya.
Asal kamu mau maafkan Mas, Mas benar-benar kacau kalau kamu sikapnya kayak gini terus sama Mas.
Mas gak mau pergi, aku yang pergi.
Yuk kita cari tempat lain yuk.
Sayang, Adriana denger dulu dong.
Mas, lepasin tangan aku sekarang juga. Kalau enggak aku teriak di sini.
Sayang, denger dulu penjelasan Mas.
Lepasin tangan aku, Mas.
Mas gak akan melepaskan kamu sampai kamu ikut dengan Mas pulang.
Om, jangan maksa-maksa gitu sih.
Kalau Om gak mau lepasin tangan Adriana, kita juga teriak di sini. Tolong dibayarin sekalian.
tolong dibayarin sekalian